Kau, kenapa kau coba menyerangku?
Tidak peduli siapa aku, yang penting aku harus membunuhmu, istri Siliwangi.
Dia adalah lawan yang

Jaga Dewa Batara.
Yang harus kita alami.
Astagfirullahaladzim. Ledakan terjadi di mana-mana.
Gempa, aku harus menghentikannya.
Jaga Dewa Batara.
Semoga aku masih bisa bertahan.
Dari kekuatan senjata ini.
Aku harus bertahan.
Aku tidak mau Siliwangi memenangkan pertarungan ini.
Sekarang aku harus segera menolong Ayahanda Prabu Siliwangi.
Astagfirullah. Mereka menjadi baik.
Kalian akan merasakannya, antek-antek Siliwangi.
Thank you.
Kenapa kau coba menyerangku?
Tidak peduli siapa aku.
Aku harus membunuhmu, istri Siliwangi.
Dia adalah lawan yang sangat kuat.
Bahkan jurus yang dilontarkannya adalah jurus-jurus yang sulit dilawan.
Serangannya tidak bisa diremehkan.
Masih dapat dilumpuhkan.
Suara siapa itu?
Suara itu tidak asing.
Firasatku juga tidak enak.
Aku harus segera pulang.
Ya.

Sekalipun aku punya ajian balung wesi.
Kujang kembar itu dapat melukaiku.
Siliwangi dan Guru sepertinya sangat terluka.
Ini akan menjadi kesempatan.
Untuk menghabisi Siliwangi dengan mudah.
Jagat Dewa Batara.
Belum sempat aku memulihkan kekuatanku.
Sekarang aku harus melawan mereka sekaligus.
Kau
bagaimana kita bisa mendapat merah anda bestimma
Kau
Kau
Aku
Aku harus mengambil kesempatan ini untuk membunuh Siliwangi.
Kentring Manik pasti akan menangis darah kalau aku membawa mayat Siliwangi di hadapannya.
Dan ini akan menjadi kesempatan yang sangat sempurna.
Apa yang kau lakukan, kakek guru?
Ingat, hanya aku yang boleh mencabut nyawa Siliwangi.
Kali ini tidak ada kesempatan untukmu buat hidup.
Tidak akan ada lagi dua matahari di dunia ini.
Bersiaplah untuk menghadapi kematianmu.